Dahulu kala, di kerajaan yang bahagia, di perintah raja yang bahagia, ada seorang yang tidak begitu bahagia.
Sayang, mainan ini adalah favoritmu.
Pergilah, pergi, pergi.
Bawakan dia mainan emas, cepatlah.
Itu adalah Pangeran Dallon.
Sejak dia masih kecil, apa pun keinginannya selalu terpenuhi.
Beri aku sepatu buat berkuda yang lebih besar.
Yang mulia, sepatunya harus ketat untuk.
Iya, Yang Mulia.
Mereka terlihat luar biasa.
Latihan berkuda tampaknya berjalan baik pada awalnya, namun.
Yang mulia, apa yang terjadi?
Ah, sepatu bot ini terlalu besar untuk memberi sinyal pada kuda.
Ini kesalahan pembuat sepatu.
Dallon tidak pernah bertanggung jawab atas tindakannya.
Karena ketidaksenangannya yang terus-menerus, dia selalu memasang kerutan mengerikan di wajahnya.
Seiring waktu, kerajaan kehilangan penguasa tercinta mereka.
Dan ketika Dallon menggantikannya, kerajaan perlahan-lahan jatuh ke dalam kehancuran.
Yang mulia, rumah sakit membutuhkan lebih banyak uang.
Ah, kenapa aku harus khawatir? Aku harus pergi berperang.
Lagi, tapi rumah sakit. Bagus, ini, pergilah.
Suatu malam, Dallon dan anak buahnya sedang melewati kerajaan lain.
Ini adalah festival. Bisakah kita menonton sebentar?
Lakukan sesukamu, aku butuh istirahat.
Festival itu luar biasa.
Orang-orang menari dan bernyanyi mengikuti musik yang menyenangkan.
Dallon memperhatikan orang-orang dengan muram.
Oh, itu Putri Viola. Dia dikenal sebagai orang termanis yang pernah ada.
Tapi kita semua tahu reputasinya.
Dia terlalu banyak bergaul dengan rakyat jelata.
Lihat bagaimana dia menari begitu dekat dengan mereka.
Apakah itu penting?
Para bangsawan tidak menyetujui itu, jadi kami sudah mendengar.
Oh, kemarilah, ambil ini.
Dallon pulang dengan tenang.
Pancaran sinar viola membara di benaknya.
Saat tiba, dia langsung menemui penasihat kerajaannya.
Aku ingin menikah.
Aku melihat putri ini beberapa hari yang lalu.
Dia cantik dan menawan.
Dan cara dia menari.
Apakah dia akan menerimaku?
Siapkan kereta untuk perjalanan.
Perintah Dallon harus selalu dipatuhi dengan segera.
Kemudian keretanya disiapkan, hadiah dikemas, dan dia berpakaian dengan begitu elegan.
menawan yang mulia
aku akan menilai diriku sendiri astaga

Aku akan menilai diriku sendiri.

Putri Viola tidak akan bisa mengalihkan pandangannya dariku.

Dan tiba-tiba dia menyadari dirinya sendiri.
Wajahku sangat tidak menyenangkan. Bagaimana menurutmu?

aum tidak yang mulia wajahmu luar biasa
Tidak, Yang Mulia, wajahmu luar biasa.
Dallon mencoba tersenyum, tapi ya, tidak bisa.
Dia tidak pernah menyadari betapa muram wajahnya sampai sekarang.
Sebaiknya aku segera mengunjungi Harlow.
Hanya dia yang bisa melakukan sesuatu.
Herlo adalah penyihir kerajaan.
Dia telah menjadi teman baik raja terdahulu dan sekarang tinggal di semak semak hutan.
Aku mungkin tua, tapi aku tidak tuli.
Aku butuh sesuatu yang mendesak.
Oh, itu benar.
Kau tidak bisa.
Itu sebabnya kau di sini.
Bagaimana kau tahu?
Aku seorang penyihir, sayang.
Aku bilang ayahmu ini akan terjadi.
Tapi dia tidak pernah mendengarkan.
Dan sekarang lihat apa yang harus kuperbaiki.
Kau terlalu kasar.
Kau terlalu tegang.
Sekarang, aku tidak bisa melakukan apa pun pada tubuhmu.
Tapi kau seorang penyihir.
Aku mungkin bisa membuatkan topeng untukmu yang punya wajah menyenangkan.
Apa yang kau?
Apa yang kau lakukan?
Aku hanya mengambil.
Baiklah, mari kita lihat apa yang bisa kulakukan.
Topeng ini adalah topeng tersihir.
Ini akan cocok dengan wajahmu.
Dan akan membuatmu terlihat seperti orang yang paling ramah di dunia ini.
Namun, ada aturannya.
Kau harus berusaha bersikap sebaik dan sesopan mungkin kepada siapa pun.
Jangan pernah bicara kasar juga.
Kenegatifan itu menghancurkan topeng ini.
Itu terlalu banyak.
Apa kau ingin putri itu atau tidak?
Baiklah, akan kulakukan.
Bagus, sekarang siap pergi.

Itu telah mengubah Dallon dari orang yang cemberut menjadi pria yang lembut.
Sekarang pergi dapatkan putri itu.
Perhatikan saranku dan sampai jumpa.
Kau sudah menggangguku.
Raja segera melakukan perjalanan ke kerajaan Viola.
Namun Viola sedang mengalami masa-masa sulit.
Biarkan aku meluruskan ini.
Kau mencintaiku dan ingin menikah denganku.
Tapi kau juga ingin aku mengubah diriku sendiri?
Jika kau menikah denganku, kau tidak boleh berbaur dengan rakyat jelata.
Itu adalah perilaku yang tidak enak dipandang untuk bangsawan, Putri.
Apakah itu ya?
Mereka semua sama.
Apa yang salah dengan bergaul dengan orang-orang?
Mereka adalah rakyatku.
Aku harus menjaga mereka.
Pelamar itu kasar, Yang Mulia.
Ember, apa yang kulakukan ini benar-benar salah?
Sama sekali tidak.
Sifatmu yang baik dan terbuka adalah yang membuat kerajaan ini terangkat dan bahagia.
Jangan ragukan dirimu.
Terima kasih, Ember.
Keduanya pergi jalan-jalan dan langsung menabrak Dallon.
Apa kau baik-baik saja?
Ya, aku baik-baik saja.
Dia datang ke sini untuk.
Untuk menanyakanmu apakah kau mau menerimaku sebagai suamimu.
Aku melihatmu menari di festival beberapa malam yang lalu dengan orang orangmu.
Dia akan sama.
Sejak saat itu aku menaruh hatiku padamu.
Tidak ada yang pernah mengatakan ini padanya.
Aku sangat suka yang ini, Yang Mulia.
Ternyata kau menarik.
Ayo jalan denganku.
Keduanya berbicara selama berjam-jam.
Itu mengejutkan Dallon betapa dia bisa berubah di dekat Viola.
Dia merasa senang.
Ke mana pun mereka pergi, dia melihat kebaikan yang mengikuti Viola.
Jangan pernah bicara kasar juga.
Kenegatifan akan menghancurkan topeng itu.
Kau bisa melukai dirimu sendiri.
Kau harus menjadi raja yang baik bagi rakyatmu.
Aku akan mengunjungi suatu hari nanti.
Di penghujung hari, keduanya berjanji untuk bertemu lagi di kerajaan Dallon.
Dahlan bergegas pulang dengan khawatir.
Aku harus segera mengurus segalanya.
Sangat mengherankan semua orang, Dallon sekarang tersenyum ramah pada mereka semua.
Dan mulai membangun kerajaannya.
Raja telah berubah pikiran.
Tanaman membutuhkan pupuk yang lebih baik.
Raja mengirimkan salamnya kepada semua petani pekerja keras ini.
Toko-toko di sini semuanya berantakan.
Kita perlu membangun yang lebih baik untuk rakyat.
Tentu saja, Tuan.
Sementara orang-orang terkejut dengan kemurahan hati yang tiba-tiba ini, mereka menyambutnya dengan hangat.
Jadi ketika Viola mengunjungi kerajaan, semua orang di sana tersenyum.
Orang-orang memanggil namamu dalam pujian.
Ada begitu banyak kebahagiaan di sini.
Dallon membawa Viola berkeliling.
Dia mudah bergaul dan orang-orang segera mulai menyukainya.
Minggu-minggu berlalu, Dallon belajar banyak dari Viola.
Kebaikannya mulai menular padanya.
Dan dia menghargai sifat Dallon yang langsung dan menerima.
Mereka segera memutuskan untuk menikah.
dallon aku sangat senang berdua
Aku sangat senang bertemu denganmu.
Seseorang yang sejati, jujur, dan juga baik hati.
Oh, aku senang bertemu denganmu juga.
Namun saat persiapan dimulai, Dallon merasa terganggu.
Dia merasa seperti dia menipunya.
Ini tidak terasa benar. Aku harus menemui Herlo.
Dia berkuda sepanjang perjalanan kembali ke tempat tinggal Harlow.
Oh, yang mulia.
Ya, tunggu. Apakah kau mengetuk?
Harlow, aku butuh bantuanmu, kumohon.
Mohon, kau telah berubah. Apa yang kau butuhkan?
Aku ingin kau melepas topeng ini.
Tapi kemudian putri akan melihat wajahmu.
Aku terlalu mencintainya untuk berbohong padanya.
Hurlo dikejutkan oleh kebenaran Dallon.
Apakah seburuk itu?
Tidak apa-apa. Terima kasih telah membantuku, Harlow.
Dalan kembali ke istana dengan murung.
Apa kau melakukan sesuatu pada wajahmu?
Ini terlihat luar biasa.
Dallon menatap bayangannya.
Tidak ada garis kerutan di mana pun.
Wajahnya terlihat lebih baik daripada topengnya.
Viola, aku harus berkata jujur padamu.
Dallon memberitahu Viola semua yang telah dia lakukan dan bagaimana dia dulu.
Dallon, seperti apa pun dirimu tidak masalah bagiku.
Aku mengenalmu sebagai dirimu yang sekarang.
tapi terima kasih harlow
Tapi terima kasih kau sudah jujur padaku.
Jadi, kau masih mau menikah denganku?
Hahaha, tentu saja bodoh.
Akhirnya, keduanya menikah.
Mereka menjalankan kerajaan dengan baik dan orang-orang bersuka cita dalam kegembiraan.
Cinta, apa pun jenisnya, hanya benar jika kau jujur.
Dan jangan pernah menyembunyikan bekas lukamu.
Cintai mereka karena mereka adalah bagian tak terpisahkan dari dirimu yang sebenarnya.
aku akan menikah dengan baik
aku akan menikah dengan baik